Upaya warga bekas lokalisasi Doli Jarak, Surabaya untuk bertahan hidup patutlah kita acungi jempol.
Warga yang sebelumnya hidup bergantung pada aktivitas di lokalisasi terbesar di Indonesia tersebut.
Kini justru bertahan dengan membentuk kelompok usaha rumahan.
Lalu bagaimana kondisi usaha kecil menengah milik warga pasca 2 tahun lokalisasi tersebut ditutup?
Kita lihat bersama.
Di bekas wisma inilah Ahmad Arif dan puluhan warga memproduksi berbagai jenis barang.
Mulai kaos, sablon, sampai yang terbaru adalah sandal.
Kabar baiknya, sandal produksi mereka diterima pelaku usaha perhotelan.
Belasan ribu sandal sudah dipesan sampai satu tahun ke depan.
Arief memperkerjakan 40 warga.
Sebagai warga terdampak penutupan lokalisasi Doli dan Jarak, dia mengajak warga lain bangkit dan berusaha.
Mantan tukang parkir ini pun melegalkan usahanya dalam bentuk CV agar bisa bergaul di dunia usaha.
Pikir kalau ini saja dengan jumlah volume pegawai yang banyak, saya harus putar otak untuk mengembangkan usaha lagi. Salah satunya kebutuhan pokok daripada hotel itu satu sandal yang sekali pakai, kalau ngomong volume ribuan lah, bahkan jutaan.
Kalau kita mau ambil semua di pasar di Surabaya saja, nggak usah keluar kota, Surabaya.
Bangunan ini disewa seiring semakin berkembangnya usaha.
Memang wajah kampung bekas lokalisasi berubah 180 derajat.
Sebelum penutupan lokalisasi, sulit melihat tempat usaha di kawasan ini.
Begitu juga dengan anak-anak yang bebas bermain di kampung tanpa gangguan pemandangan seronok.
Usaha warga dibina oleh pemerintah setempat.
Pemerintah membantu dengan memasarkan semua produk yang dihasilkan warga.
Misalnya dengan merangkul pelaku usaha di Kecamatan Sawahan. Jadi yang membuat itu warga sini. Kemudian kita bina, kita coba buka marketnya, salah satu ke hotel. Dan terbukti sandal buatan warga bisa diterima. Kemudian setelah sandal ini ternyata ada respon bagus. Kemarin disampaikan ke saya, jangan Sanyahan.
Bisa masuk di hotel itu.
Dan kemudian ini sudah menunggu beberapa hotel pengen juga.
Bagi pelaku usaha perhotelan, sandal yang dibuat warga sudah sesuai standar baik kualitas maupun harga.
Mereka bahkan menunggu apakah warga bisa memproduksi perlengkapan lainnya.
Memang kalau kita ambil dari segi bisnis ya, kita sebetulnya sudah mengambil dari vendor lain.
Akan tetapi pertimbangan kita dari vendor lain ini tidak ada nilai lebihnya untuk mereka.
Mereka memang berbisnis.
Kebetulan dengan adanya tawaran untuk menjadi mitra, ini bagi kita merupakan kesempatan.
Kita punya apa namanya istilahnya punya kesempatan untuk ikut partisipasi menjadi bagian.
Untuk merubah kemajuan perekonomiannya mereka.
Ya, dengan memberikan
Project ya, semacam project seperti ini.
Target selanjutnya produk lain seperti kerupuk samiler, minuman olahan rumput laut, dan batik bisa masuk ke hotel.
Hanya saja minimnya modal menjadi kendala.
Meski begitu, kegigihan warga bertahan dan mengubah wajah ruang hidup mereka sangatlah luar biasa.